Maaf, saya terlambat.
Ada telepon dari Kinanti.
Akang hari ini sibuk?
Biasa aja, seperti biasa.
Kinanti mau ketemu, Kang.
Ada apa, Teh?
Mau ke Jakarta.
Kinanti mau pindah ke sana.
Ini.
nanti aku akan datang
Kenapa baru datang?
Nganter suami saya dulu ke dokter.
Gak bisa pergi sendiri.
Agak siang atau lebih.
Tepatnya bisa dikatakan sebagai pagi menjelang siang. Sudah sarapan?
Melakukan pekerjaan sebagai copet sebaiknya tidak dilakukan dalam keadaan lapar.
Sebab lapar itu bisa mengganggu konsentrasi dan mempengaruhi kemampuan berpikir.
Selain itu juga mempengaruhi kondisi fisik.
Ingat, mencopet bukannya kegiatan fisik mencomot dompet.
Tapi harus disertai dengan kecermatan dan kecerdasan.
Gak mau ah.
Terus kamu maunya apa?
Kerjaan yang lain, saya bosan jadi penodong.
Ya beda atuh, nodong mah kita minta sambil berhadapan dengan korban.
Kalau jamret mah kita ambil secara paksa dari arah belakang.
Saya sama-sama jahat.
Terus kita mau cari uang cara yang gimana?
Kita harus makan dulu biar bisa mikir.
Makanya kita nodong dulu biar punya uang, biar bisa makan, terus bisa mikir.
Kita berangkat sekarang.
Ke mana? Ke rumah Kang Bagja. Hati-hati di jalan.
Thank you.
Thank you.

makseda urut itu juga terus

hati hati di jalan

Anak-anak kamu, adik-adik kamu.
Gak lama dari waktu itu.
Kang Bahar pergi.
Rumah yang selalu saya datang ke sana.
Selama 30 tahun lebih.
Bakal jadi rumah kosong.
Kang Bahar bukan cuma menitipkan bisnisnya untuk saya urus.
Tapi juga menitipkan anaknya buat saya jaga.
Saya harus gimana?
Terima
Selama mereka masih belum pergi dari pikiran dan perasaan kamu.
Di mana pun mereka, ke mana pun mereka.
Kamu masih bisa menjaganya.
Dengan ingatan dan doa kamu.
dengan ingatan dan doa kamu
dengan ingatan dan doa kamu
hanya doa keadaan kinu
Sampai jumpa lagi.